Kita beralih ke Indonesia Timur jelang hari pemilu besok, alat peraga kampanye di kota Timika, Papua.
Masih terlihat mulai dari baliho ukuran kecil hingga besar.
Banyaknya alat peraga kampanye yang masih terpasang membuat Bawaslu dan Satpol PP bekerja keras untuk membersihkannya.
Targetnya hari ini semua APK harus sudah diturunkan.
Koordinator Divisi Penindakan Bawaslu Mimika, Immanuel Waromi mengatakan,
Sejak H-4 sebelum pemilu, Bawaslu Mimika telah menyurati seluruh partai politik.
Untuk memperhatikan APK pada masa tenang.
Namun sejak 2 hari terakhir ini, Bawaslu harus turun langsung bersama dengan Satpol PP.
Dan dikawal aparat kepolisian untuk menurunkan paksa APK yang masih terpasang.
Dan belum diturunkan oleh calon maupun partai pemasang APK.
Untuk mengejar target pembersihan APK, Bawaslu menerjunkan 60 personel Satpol PP.
Yang dibantu pengamanan oleh Polres Mimika.
Tanggal 14 itu diberikan kesempatan kepada caleg-caleg yang memasang APK dalam tahap perizinan.
Jadi mereka dapat membongkar dan uang jaminan di perizinan itu mereka dapat mengambil kembali.
Setelah tanggal 15 itu kewenangan dari Bawaslu untuk melepaskan semua baliho-baliho.
Yang berkaitan dengan kampanye pemilu yang ada di Kabupaten Mimika.
Jadi ini hari kedua yang kami lakukan, diharapkan hari ini bisa dapat terselesaikan semua.